Oke, di tengah era yang katanya tengah krisis kebenaran dalam mewakili publik, media massa sudah seharusnya hadir sebagai mata dan telinga.
Agar publik dapat melihat semua yang di belakang panggung ini, kita tampilkan nih semua di pentas depan.
Jadi nggak ada pura-pura, nggak ada kebohongan.
Namun tidak sedikit tantangan dan godaan yang mengusik jalan media untuk menuntaskan tugas mulia itu.
Termasuk ketika dihadapkan pada bagaimana panorama ruang publik yang diisi beragam sensasi yang minim substansi oleh para politikus yang sedang berkontestasi.
Bagaimana dan seperti apa tantangan media dalam arus demokrasi di tahun politik kali ini?
Secara spesial kami akan membahasnya malam hari ini bersama para jurnalis senior yang sudah hadir bersama saya pada malam hari ini.
Saya akan ke sebelah kanan saya dulu, ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo dan juga anggota Dewan Pers terpilih.
Terima kasih Mas Azul.
Boleh tepuk tangan untuk Mas.
Langsung Dewan Pers terpilih jadi mewakili suara kita ya Mbak Desi ya.
Oke, sebelum Mbak Desi nanti akan terakhir lah.
Kemudian Mas Teguh Santosa, pemimpin umum RMOL Network.
Terima kasih Mas Teguh sudah datang.
Kemudian ini ada satu-satunya yang pernah jadi duta besar di antara kita semua.
Dua orang jurnalis senior yang ada di samping saya.
Satu dibilang budayawan, satu bisa dibilang saya panggilnya yang mulia duta besar.
Yang Mulia Duta Besar Salim Said, jurnalis senior.
Terima kasih Prof Salim sudah hadir.
Jangan ragu-ragu untuk tepuk tangan. Iya, saya nggak.
Dan yang tadi.
Ya, tapi saya juga budayawan loh.
Saya ketua Dewan Kesenian 9 tahun.
Bekas budayawan, jurnalis senior, banyak sebagai saksi sejarah yang terakhir lebih asik kita sebutnya yang mulia duta besar.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, jurnalis senior, mantan pemimpin redaksi dan juga budayawan kita.
Dua kali memimpin redaksi.
Dua kali pemimpin redaksi.
Sekali sekali, saya udah dua kali.
Tapi kayaknya yang paling punya pengalaman gak enak dengan media kayaknya ada Mas Arswendo.
Ada cerita nggak soal itu sebelum kita buka?
Ada White Sands masih di RCTI itu ada.
Mas Arswendo, ketika kita bicara media, politik, kekuasaan, ini kan tiga hal yang saling beririsan satu sama lain.
Arswendo saya lihat sekali apa selain hadir dalam banyak sejarah Republik, punya pengalaman nggak enak juga nih.
Atau punya pengalaman khusus tentang media dan kekuasaan gitu misalnya?
Ya media pastilah.
Begitu ini ya kekuasaan.
Dan ketika itu menjadi tidak sinkron atau irama dinamikanya berbeda, salah satu harus dikalahkan.
Dan salah satu yang akan pastilah media.
Media apalagi cuma orangnya.
Cuma satu orang, dua orang ya selesai.
Dan itu jadi pengalaman Anda.
Tapi saya lupa nih Mas Arswendo, ini saya takutnya bisa potong gaji bulan depan karena saya belum mengenalkan tuan rumah kita.
Ada Mbak Desi Anwar, Dewan Redaksi CNN Indonesia.
Mbak Desi, nuwun sewu, sorry ya, saya ketinggalan karena memang tadi Mas Ya.
Pada hari ini.
Ya, tapi bicara mengenai ini.
Saya ingat ini, saya kan dulu di RCTI, kemudian di Metro TV, dan sekarang di CNN.
Saya ingat itu Mas Arswendo tuh di RCTI ya.
Ini waktu itu zaman Orde Baru, zaman kekuasaan.
Di mana ya media itu istilahnya di bawah tekanan ya dari kekuasaan itu.
Dan saya lihat Mas Arswendo ini salah satu yang menjadi korban dari kekuasaan itu.
Kita harapkan tidak akan ada lagi yang begini-begini.
Masuk penjara ketika belum ada dewan.
Belum ada Demokrat.
belum ada yang membela
Belum ada yang menempatkan apa namanya.
Konflik antara narasumber dengan media itu pada tempatnya.
Dan pada saat ketika pers masih bisa dibredel, masih bisa dihapus dan lain sebagainya.
Dan kita tentu saja harapkan Indonesia sudah demokratis.
Tidak akan terjadi hal-hal seperti itu lagi ya.
Oke, itu dia kalau kita bicara mengenai Indonesia yang sudah demokratis.
Indonesia yang dulu ketika medianya berhadapan dengan kekuasaan head to head.
Misalnya seperti Mas Arswendo yang.
Kalau tidak nurut.
Berapa lama di dalam ini?
Ya karena pasalnya cuma 5 tahun, saya dikenain 5 tahun.
Kena 5 tahun.
Lumayan 5 tahun.
Juga, tapi kita bicara politik kekinian.
Kita bicara politik hari ini, 3 bulan masa kampanye.
Kalau kata Mas Arzul di majalah Tempo sendiri.
Isinya kebanyakan perang kata-kata, sensasi, sandiwara.
Mungkin substansinya nggak terlalu banyak yang kita bisa dapat.
Kalau kita bicara media, tahun politik dan juga arus demokrasi.
Bicara tahun politik atau pemilu itu kan pasti apa namanya objek utama kita pasti kontestannya.
Atau mungkin penyelenggara pemilunya.
Atau mungkin pemilihnya.
Ada di dalam lokasi yang mana?
Ketika kita bicara pemilu, tahun politik dan juga demokrasi kita.
Mungkin Mas Arjun. Gini.
Sebetulnya media diizinkan.
Pertama-tama sebetulnya netralitas di dalam jurnalisme, netralitas di dalam media itu ilusi.
Jadi secara organik sebetulnya kita mudah sekali terpleset untuk tidak netral.
Memilih kenapa berita A dan bukan berita B.
Itu adalah elemen-elemen ketidaknetralan sebetulnya.
Tapi kan itu kutukan yang harus dilawan.
Jadi bagaimana media itu menjalankan tugasnya supaya kutukan itu tidak menetap dalam dirinya gitu.
Makanya harus ada diskusi, harus ada cover both side dan sebagainya.
Tapi dalam beberapa kasus misalnya pada 2014.
Ada media-media yang secara jelas mengatakan memilih mendukung kandidat tertentu misalnya begitu.
Itu juga tidak apa-apa.
Sepanjang didasarkan pada argumentasi yang kuat gitu.
Yang bisa disesali adalah kalau pilihan itu didasarkan pada pragmatisme politik.
Nah, di sini memang media jadi problematik nih, disorot nih.
Kenapa kamu bela dia, kenapa nggak netral dan sebagainya begitu.
Nah, kalau dia dasarnya adalah alasan-alasan yang rasional dan itu dinyatakan.
Saya mau sebutlah misalnya Jakarta Post pernah menulis editorial yang jelas-jelas mendukung salah satu kandidat.
Tapi jelas clear gitu ya.
Nanti itu akan kita bahas khusus tuh Mas mengenai bagaimana sikap politik.
Tapi kalau kita bicara Mas Teguh misalnya.
Kalau kita bicara mengenai peran media ini dalam tahun politik ini.
Kalau kita yang selama ini menyoroti orang.
Sekarang kita mulai agak disorot sama publik juga.
Kalau kita lihat kondisi politik terakhir misalnya.
Apa yang Anda lihat, tantangan apa yang paling Anda lihat di tahun politik kali ini ya?
Ya, kalau saya kira memang situasinya hari ini adalah publik nyaris tidak butuh media.
Dalam arti tidak butuh informasi yang dia dikerjakan dengan profesional yang seperti kita lakukan.
Ada konfirmasi pada informasi misalnya.
Karena publik nyaris sudah menjadi produsen informasi itu sendiri.
Ini yang barangkali tidak kita temukan sungguh luar biasa di tahun 2014, apalagi 2009 dan ke belakang.
Kalau menurut saya ya media mau tahun politik kah mau tahun apakah pekerjaan tetap satu.
Pekerja tetap menyoroti apa yang disebut sebagai fakta.
Sejauh itu fakta, kemudian yang kedua apakah dia ada kepentingan publik atau tidak, ya that's it, nggak ada masalah.
Nah, saya setuju tadi dengan Arief, dia bilang bahwa banyak orang yang terlalu tinggi juga ekspektasinya.
Memang pelaku media, saya kira kita semua sepakat juga bukan malaikat yang tak bersayap.
Kita punya preferensi, ya, tapi preferensi kita itu kemudian dibatasi oleh kode etik yang kita memang harus pegang.
Keberpihakan pasti ada.
Netralitas saya setuju bahwa itu adalah jargon Orde Baru.
Mohon maaf nih Prof, nanti Prof bisa beri penjelasan.
Hanya karena konteksnya tidak boleh ada orang yang terlibat dalam urusan kekuasaan praktis hari itu kan gitu.
Jadi netralitas dalam arti semua harus impoten kan begitu.
Nah, kalau saya setuju, media memang tidak bisa netral.
Kita punya preferensi setiap orang. Bahkan di ruang redaksi tadi ada diskusi.
Pimred bisa berdebat dengan siapa pun anggotanya gitu.
Walaupun Pimred bisa juga diveto oleh pemilik media.
Jadi saya kira walaupun publik sekarang punya kecenderungan untuk menjadi produsen informasi sendiri.
Tetapi pesan yang harus kita sampaikan adalah setidak suka apa pun publik pada produk jurnalistik yang dihasilkan oleh media.
Tetap ada proses perdebatan yang sangat serius di ruang redaksi.
Dan itu publik juga harus tahu bahwa apa yang kemudian dipampangkan dalam etalase media itu ada proses panjang dan juga tidak mudah.
Mau di halaman satu, mau di halaman dalam, mau lipatan atas, mau lipatan bawah, mau besok harinya, mau lusanya, itu ada perdebatan.
Bandingkan dengan misalnya yang dikerjakan oleh Jempol yang sebagai pimretnya.
Nah, ini kan lebih tidak bisa bertanggung jawab lagi.
Nah, saya kira itu aja pesan saya menyambut ulang tahun ketiga Mbak Desi dan teman-teman.
Desi gimana? Ada perspektif mengenai
Jadi kalau saya lihat apalagi kita nih di alam demokrasi ya, kita harus mengingat ya media itu pers sebagai pilar keempat lah istilahnya.
Pilar itu bukan ada yang satu lebih panjang, satu lebih pendek lah.
Dan itu yang pertama.
Kedua, kita ini media ya yang teratribusi, media yang terakreditasi, di mana di sana semuanya itu adalah profesional ya.
Ada kita harus berpegang kepada namanya kode etik.
Kalau di CNN Indonesia kita namanya punya SNP, Standard and Practices.
Nah, ini yang memagari kita sendiri ya.
Tapi kita juga berada di tengah-tengah di mana kita harus bertanggung jawab terhadap publik kita, audiens kita.
Tapi kita juga harus, apalagi di media yang sifatnya itu private.
Jadi berarti ada ownernya, ada bisnisnya.
Kita juga harus bertanggung jawab kepada mereka yang membayar kita.
Tapi juga kita ada harus menjadi watchdog kepada pemerintah.
Dan juga kita harus memastikan bahwa kita menjaga yang namanya pilar demokrasi itu.
Apa pilar demokrasi itu memastikan bahwa negara ini adil.
Tidak ada ketimpangan dalam kekuasaan dan lain sebagainya.
Ini semua.
Berat sekali tugasnya ya.
Oleh sebab itu.
Wartawan itu sebenarnya tanggung jawabnya itu sangat besar.
Tapi di lain pihak mereka juga kan manusia.
Punya pilihan pilihannya sendiri.
Kalau saya lihat sebenarnya itu tidak masalah.
Karena di tempat lain ya, di mana mana pun.
Apalagi dengan banyaknya media.
Ya dalam bentuk apa pun.
Itu keberpihakan itu seperti di Amerika ada CNN misalnya yang lebih ke kiri.
Kemudian ada Fox yang lebih ke kanan.
Kemudian ada Washington Post yang lebih di tengah dan lain sebagainya.
Itu semua sah saja.
Karena di alam demokrasi ini.
Kuncinya adalah semua orang itu berhak untuk membaca atau menonton.
Tapi juga mereka bisa tinggal switch off aja.
Tidak suka tinggal ganti.
beda waktu misalnya zaman orang baru
Publik bisa menghukum media.
Saya nambahkan sedikit ya.
Problem inetralitas media itu bisa diatasi dengan kemajemukan media.
Jadi boleh saja satu media karena alasan tertentu tidak netral misalnya.
Majemuk dia bisa pilih pindah channel dan sebagainya.
Setiap ini tadi ada poin yang penting.
Bahwa kita tuh di ruang editorial kita, redaksi kita tuh berkutat.
Yang misalnya mengenai nilai berita itu sendiri.
Itu kan memerlukan judgment.
Tadi disebut angle.
Tapi ada juga yang kita sebut namanya ya editorial policy kita.
Ya mungkin editorial policy di ruang redaksinya Arief berbeda misalnya dengan yang ada di CNN.
Dan berbeda dengan di ruang editorial di TV lain.
Itu sah sah saja.
Maksudnya tidak harus, wah ini media tidak objektif dan lain sebagainya.
Nah, kuncinya adalah apakah kita kredibel atau tidak.
Kita lakukan yang terbaik, yaitu memberikan informasi yang sesuai kita.
Saya rasa netral tidak akan bisa.
Netral misalnya ada yang kekuasaan.
Ada semacam kekuasaan terus dihadapi dengan yang tidak berkuasa.
Ya pasti kita berpihak kepada yang tidak berkuasa.
Saya harus berpihak kepada yang senior senior juga.
Jadi netralitas ini menurut saya itu tidak terlalu inilah prinsip.
Menarik Mbak Desi dan juga Mas Teguh tadi mengatakan ini.
Publik juga agak bingung nih.
Netral, berpihak, ataupun partisan.
Ini apakah ada bedanya atau bagaimana para senior melihat sebenarnya adik-adik junior ini yang sudah melewati masa Orde Lama, Orde Baru, Reformasi?
Tua-tua juga loh.
Dibanding beliau berdua tentu saja juniornya.
Prof Salim, apa perspektif Anda?
Bagaimana media ini ada dalam gelombang pusaran tahun politik kali ini misalnya?
Saya ini sudah pensiun sebagai praktisi jurnalis.
Wartawan itu tidak pernah pensiun.
Ada beberapa pekerjaan di dunia ini yang you paksa pensiun juga nggak bisa.
Katanya soldier juga.
Saya merasa bagian daripada itu.
Kalau saya nggak mau menyebut adik-adik, kolega-kolega saya ini kan mengalami, sebagian mereka mengalami masa yang saya alami.
Kemudian mereka sekarang mengalami hari-hari ini yang saya tidak alami lagi.
Sekarang yang saya lakukan sebagai penonton atau apa namanya?
Ya, saya milih aja, kalau ada yang nggak beres, saya nggak baca lagi tuh koran.
Kalau ada TV yang menurut saya tidak masuk akal.
Menyalahgunakan apa sih namanya wave apa.
Nggak ada gunanya.
Saya nggak mau dianggap bodoh.
Saya nggak mau.
Begitu aja menurut saya.
Saya nggak tahu.
Saya tidak tahu jelimetnya.
Kalau zaman dulu.
Itu saya tahu banyak karena saya anggota Dewan Redaksi yang tadi diceritakan oleh Saudara Arief.
Kami ikut berdebat.
Kenapa kita berdebat?
Karena ruang kebebasan kita terbatas.
Pada saat yang sama kita punya idealisme.
Nah, sekarang ini mereka lebih berat bebannya.
Saya, generasi saya itu pada zaman itu.
Memang masih ada kekuasaan pemilik modal.
Tapi tidak ada artinya dibandingkan kekuasaan pemerintah.
Mereka sekarang menghadapi dua.
Pemerintah yang nggak jelas.
Artinya nggak jelas tuh maunya apa sih?
Kalau dulu jelas maunya apa?
Kekuasaan itu punya saya.
Lu jangan campur-campur.
Jadi lebih mudah atau lebih susah, Prof, sebenarnya secara singkat kata?
Kalau menurut saya sekarang lebih susah.
Lebih susah ya.
Daripada zaman kita kami.
Kita akan break.
Tapi Mas Arswendo saya akan kasih kesempatan dulu.
Supaya lebih imbang hidup kita.
Di media media ini yang diawaki oleh Mbak Desi Anwar, Mas Arief dan juga Mas Teguh ini.
Dalam gelombang pusaran tahun politik yang katanya belakangan ini gelombangnya makin aneh nih.
Tapi sebetulnya.
Selama masih membandingkan dengan cara yang sama.
Hasilnya kurang lebih nggak berbeda jauh.
Yang menarik tadi dibilang Arief.
Sudah disinggung di awal.
Kalau pakai bahasa ini.
Tadi pada cerita beliau.
Ada Dewan Pers tenang, bisa dibela nanti.
Kita merasa bahwa sebagai reporter kita kemudian jadi kepingin jadi redaksi rubrik.
Kemudian jadi redaktur pelaksana.
Jadi mungkin wakil atau pemimpin redaksi.
Jalannya panjang luar biasa.
Saya lah dua media saya pemimpin redaksinya.
Sekarang nggak perlu itu.
Artinya kalau tadi Desi, kode etik kita digenggam.
Kita kena, iya, orang-orang ini nggak perlu itu, Des.
Dan mereka hadir.
Mereka akan ngomong apa aja.
Mereka akan mengatakan.
Apakah namanya gendruwo?
Apakah namanya begitu.
Mereka akan mengatakan.
Kamu kampret.
Kamu kecebong.
Mereka nggak peduli.
Dan nah, ini baru masalah terbesar kita.
Media-media mainstream ini.
yang hebat hebat ini
Hebat ini ngikutin itu.
Nah, masalah besar.
Masalah besar lain.
Mas Arswendo dan juga Bapak Ibu.
Adalah kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan masalah-masalah lain.
kita akan bahas
kalau gini gak usah pake break
Harus, harus, harus.
Karena banyak iklan yang menunggu kita semua.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetap di.
Spesial program HUT ketiga CNN Indonesia.
Mungkin seperti sungai ya.
Kalau kita lihat dari helikopter, sungainya kelihatannya diem saja, nggak bergerak.
Tapi padahal airnya terus mengalir sama mungkin seperti zaman media ini dari era Mas Art.
Salim kelihatannya sama-sama saja masalahnya, padahal juga sebenarnya banyak tantangan-tantangan.
Baru termasuk soal netralitas dan apa namanya keberpihakan.
Punya perspektif soal ini, Mas?
Saya harus jernihkan ya.
Saya katakan tadi netralitas itu ilusi karena yang saya bilang tadi pilihan-pilihan yang
Harus kita ambil angle narasumber dan sebagainya bisa membuat kita tidak netral.
Tapi ada satu konsep lain yaitu objektivitas.
Mau orang itu menyatakan tidak netral, dia harus objektif.
Objektif artinya apa?
Kalau saya berada di ruangan ini dan saya katakan dalam laporan saya ruangan ini ukurannya
Tapi kalau saya bilang ini seluas lapangan bola, saya tidak objektif.
Dan publiklah yang akan melihat.
Karena nanti rakyat RMOL akan bilang enggak kok, enggak 200 meter, enggak satu lapangan bola misalnya gitu.
Jadi ada kontrol di dalam media, antar media dan media dengan publik gitu.
Jadi intinya netralitas dan juga keberpihakan itu juga bisa dimaknai berbeda-beda karena masyarakat banyak yang nggak tahu.
Ini masalah keberpihakan itu persis ilusi.
Misalnya, oh putih.
Saya lihat ini warnanya coklat atau dari samping warnanya berbeda.
Itu kan tergantung perspektif.
Jadi itu tergantung kita melihatnya dari mana.
Bisa gajah itu bisa bentuknya seperti tembok atau bisa seperti ular dan lain sebagainya.
Itu adalah perspektif.
Apakah itu salah?
Tergantung melihat perspektifnya itu dari mana.
Nah, kita di media juga mewakili masyarakat dan masyarakat kita adalah masyarakat majemuk.
Tidak seperti misalnya di China, perspektifnya itu satu.
Yaitu dari kacamata Partai Komunis.
Yang di luar dari kacamata Partai Komunis itu tidak sah.
Itu dilarang seperti di zaman Orde Baru.
Istilahnya ya perspektifnya adalah perspektif kekuasaan.
Banyak sekali perspektif.
Nah, oleh sebab itu ya masyarakatnya juga mereka diuntungkan dengan banyaknya maraknya media dengan perspektif yang berbeda.
Justru keberpihakan netralitas itu jadi.
Ini bukan keberpihakan juga.
Itu lebih ke yang mana dianggap lebih penting.
Kan tidak bisa semua dari anak umur 5 tahun sampai kakek-kakek umur nenek-nenek umur 95 tahun.
Kita pilih namanya ada tuh audience kita.
Kita berbicara ke siapa?
Di situ kita lihat ada yang namanya nilai berita.
Nah, di sinilah yang menjadi percakapan antara kita di redaksi, yang mana yang paling penting.
Nilai mana yang paling penting?
Apalagi di Indonesia ini itu bisa satu hari itu kejadian itu bisa 10 misalnya.
Belum ada kecelakaan, belum ada hujan, banjir, belum ada kemacetan, ada demo dan lain sebagainya.
Di sini kita memilih yang mana misalnya proksimitas, relevansinya, impactnya.
Apakah ini ada misalnya mempengaruhi kehidupan masyarakat secara keseluruhan dan lain sebagainya.
Dan setiap media beda-beda itu.
Dan setiap media itu punya konsideran masing-masing.
Ya, cetak dengan bentuk cetaknya.
Kita dengan bentuk audiovisualnya.
Sehingga masyarakat juga sebenarnya harusnya berterima kasih.
Sejak kita ada reformasi tahun 98, dulu tuh hanya ada TV ya.
Misalnya TVRI satu, hanya itu saja.
Sebelum RCTI misalnya masuk.
kita tuh punya banyak
Kita tuh punya banyak pilihan.
Dan akhirnya, dan ini juga menjadi tantangan media.
Karena akhirnya kita hanya mendengarkan yang kita inginkan.
Kalau kita mendengarkan yang lain, kita tidak suka.
Kita matikan atau kita langsung, oh itu tidak, itu salah dan lain.
Punya banyak pilihan, termasuk dua calon presiden kita juga punya beberapa pilihan kepada media-media.
Dan punya preferensi dan juga komentar.
Kita dengarkan yuk bagaimana dalam waktu mungkin 1-2 minggu atau 3 minggu terakhir.
Bagaimana para kontestan politik itu.
Betul-betul membelejeti, menyoroti media secara detail dengan perspektif mereka.
Kita dengarkan bagaimana kedua calon presiden berkomentar soal media.
Berapa hari yang lalu ada acara yang besar di Monas.
Hadir jutaan orang.
Tapi banyak media di Indonesia tidak melihatnya.
Buktinya media, hampir semua media tidak mau meliput.
11 juta lebih orang yang kumpul, belum pernah terjadi.
Tapi hebatnya media-media yang kondang, media-media dengan nama besar, media-media yang mengatakan dirinya objektif.
berarti hebatnya media media yang kondat media media yang dalam kesan media media yang mengatakan dirinya objektif
Puncak mereka menelanjangi diri mereka.
Ada belasan juta mereka tidak mau melaporkan.
Mereka telah mengkhianati tugas mereka sebagai wartawan. Mereka.
Saya
Jadi wali kota, atau pas pilkada pertama wali kota siapa sih yang kenal saya? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Dikenal itu, saya ingat, dikenal itu saat media lokal mulai mengangkat, media nasional mulai mengangkat, ya dari situlah dimulai sebetulnya.
Oke, sebelum saya akan ke tiga senior-senior saya yang ada di dalam redaksi, saya mau ke Prof Salim dan juga Mas Arswendo dulu.
Melihat bagaimana para kontestan pilpres kita memandang media.
Dalam perspektif mereka dalam 1-2 minggu terakhir. Prof Salim, apa komentar Anda?
Kalau logis saja, kalau politisi itu tidak merasa diuntungkan oleh media, ya dia akan serang media.
Lihat apa aja yang dilakukan oleh Trump. Habis-habisan dia merangin media.
Istilah yang dia pakai itu fake news dan sebagainya begitu.
Nah, kalau dia merasa diuntungkan.
Ya, tentu saja dia puji media.
Logika saja, sederhana saja menurut saya. Oke. Apa
Apalagi masalah menurut Prof Arswendo lagi.
Tadi bagus loh ketika kita mengatakan netralitas bisa bias.
Nah, sekarang ini justru objektivitas ini yang nggak ada bentuknya.
Ketika kita mengatakan apakah tadi lapangan bola atau lapangan futsal, nggak pernah ada dibuktikan.
Seperti tadi sekarang.
Sekian juta rakyat, 11 juta atau berapa itu.
Nggak ada yang buktiin juga itu yang benar 11 juta atau yang benar tidak.
Sampai sekarang dan menurut saya sampai akhir nanti nggak akan ada kejelasan. Itu hanya.
Itu hanya protes unek-unek seperti kata Prof Salim saja, misalnya tidak sesuai dengan keinginan mereka akan diprotes, atau ada hal lain yang lebih sistemik misalnya?
Tidak akan terpecahkan.
Tidak ada ahli atau seorang yang mencoba menjelaskan sebenarnya jumlahnya berapa.
Misalnya dari segi jumlah tadi.
Objektivitas. Jadi itu semuanya akan sama.
Dan itu cuma data dan fakta, Bud.
Ini yang diingkari juga.
Taruh ada orang mengatakan bahwa kalau dihitung orangnya berdiri begini, begini, begini, jatuhnya 100.000, akan muncul lagi.
Enggak, orangnya itu gini-gini semuanya.
Dan kita berdebatnya nanti akan selalu semacam itu.
Nah, inilah yang saya bilang tantangannya itu lebih di sini.
Yang menyenangkan dari kasus ini adalah seperti juga yang terjadi di masyarakat.
Mereka mempercayai atau memilih yang mereka mau, ini udah selesai. Satu.
Sesimpel itu ya?
Boleh lah, 12 juta boleh, 13 juta apa yang satu bilang begini.
Mereka mempercayai yang ini. Dan itu.
Dan itu sehat saja atau Mas Teguh gimana melihatnya?
Dalam konteks komentar dua capres tadi.
Kita kan sedang bicara fokus utamanya media massa ya.
Bukan media sosial.
Walaupun ada juga dampaknya ke kita dan itu jadi ancaman juga menurut saya.
tapi kan salah satu hal
Pertanyaan ini, Prof.
Saya sih nyebutnya dua prof ini.
Pertanyaan yang paling rumit bagi kita adalah apa sih sebetulnya kebenaran jurnalistik itu?
Sehingga orang bisa berdebat karena sebuah pemberitaan.
Kalau berharap itu adalah kebenaran sifatnya final, ya tentu akan sia-sia.
Ada perspektif, ada preferensi.
Nah, kalau menurut saya ini kebenaran sifatnya tadi objektif atau faktual atau fungsional.
Dia hanya menjawab pertanyaan pada ruang dan waktu tertentu.
Nanti ketika bergeser ruang dan waktunya, bisa jadi berubah lagi tuh.
Karena memang ada proses untuk menguliti seperti kulit bawang itu kita buka, kita buka.
Nah, kalau saya lihatnya begini ya.
Kita bisa mengatakan apakah gelasnya setengah kosong atau setengah berisi.
Selagi perdebatannya memang soal fakta gelas dan air setinggi tertentu tadi.
Dan kalau dia baru akan bohong menurut saya.
Kalau airnya bening, semua orang sepakat itu namanya bening.
Tapi kemudian ada yang menuliskan itu namanya merah atau itu namanya coklat atau hitam.
Di situ baru terjadi kesalahan.
Jurnalistik menurut saya.
Anda melihat dalam kasus belakangan ini 1-2 minggu, 1 bulan terakhir atau 3 bulan kampanye ini?
Kalau menurut saya apa yang kita kerjakan di ruang redaksi itu semua masih oke oke saja.
Mau di halaman 1, mau di halaman 15, mau di halaman mana pun.
Mau tidak di halaman mana pun.
Karena semuanya mengaku itu fakta.
Ya, saya nyambung sama Mas Teguh ya.
Ini saya lihat pandangan yang menyalahkan media dalam liputan 212.
Ini didasarkan pada satu paradigma lama.
Paradigma yang mengatakan bahwa kalau sebuah peristiwa itu penting.
Maka dia diukur dari besok muncul di headline koran.
Itu paradigma lama gitu.
Kalau sekarang 2 menit 2 detik setelah sebuah itu diberita.
Dan yang tidak diperhatikan oleh salah satu kandidat yang bicara tadi adalah bahwa.
Dia tidak hitung berapa banyak pemberitaan lewat digital media.
Ribuan pada hari yang itu.
Di koran Tempo misalnya saya harus bilang.
Tidak, kami tidak memilih sebagai cover front page gitu.
Tapi tidak diperhatikan bahwa kami menulis di dalam dua halaman penuh.
Atas peristiwa yang sama begitu.
Jadi dia nggak lihat, dia lihat depannya saja.
Dari depannya, ah ini berarti sentimen sama gue.
Yang kedua adalah soal hitung-hitungan.
Juta, Mas Arswendo tadi bilang.
Perhitungannya kayak apa gitu loh.
Saya kira beberapa media.com melakukan fact check, verifikasi, menghitung ulang dari Google Map dan sebagainya.
Dan mendapat satu angka.
Mungkin tidak tepat-tepat benar, tapi dia punya argumentasi.
Nah, yang mengatakan lebih banyak itu argumentasinya apa gitu.
Marilah kita bicarakan dalam sebuah meja yang lapang dan terbuka. Gitu.
Tapi kalau ada komentar seperti itu.
Kalau saya lebih pada gini.
Kita ambil perbandingannya mungkin terlalu jauh ya.
Kayak di Amerika gitu misalnya, media di sana.
Yang harus dituliskan adalah.
Presidensial. Presiden dan wakil presiden mengadakan kegiatan, ya tidak harus live, tidak harus langsung, atau itu kewajiban dalam artian tertentu.
Pernah terjadi NBC itu nggak menyiarkan dan dia diprotes.
Mereka mengatakan saya sudah menyiarkan karena isinya pidatonya ini sama waktu di PBB.
Maksudnya mereka punya pegangan dulu ini. Ya.
Jadi bukan ke mana-mananya, tapi.
Tapi saya melihat ini sebenarnya jauh lebih.
Istilahnya bukan masalah jumlah dan bukan masalah menyalahkan media begitu saja.
Kita lihat misalnya waktu Donald Trump di inaugurasi.
Dia berlama-lama mengenai bahwa inaugurasinya itu dihadiri jauh lebih banyak daripada ketika Obama dan lain sebagainya.
Apa sih sebenarnya pesan di balik itu?
Tadi betul sekali Pak Salim mengatakan bahwa ya kalau beritanya bagus ya pasti dia mengatakan bahwa medianya objektif.
Kalau jelek ya pasti semuanya salah dan mereka itu tidak perlu dipercaya.
Sekarang saya lihat ini adalah upaya untuk penggerusan terhadap suatu institusi yang seharusnya menjadi salah satu ya pilar demokrasi.
Penggerusan itu serius sekali Mbak Desi.
Ya, menurut saya ini bukan sesuatu yang terjadi di Indonesia saja.
Tapi sudah mulai di khususnya negara-negara di mana kekuasaan atau the strong man itu sudah mengambil peran sebagai seorang pemimpin.
Contohnya di Amerika Serikat dengan Donald Trump mengatakan media itu the enemies of the people.
Kedua, misalnya Vladimir Putin yang mengatakan bahwa ya saya sebenarnya ingin kembali ke masa Tsar.
Istilahnya semua media itu kalau tidak mendukung ya, kita lihat di Filipina ya, dengan Duterte dan kita juga lihat di Turki ya dengan Erdogan.
Nah, kalau kita tidak hati-hati, ini masyarakatnya kita digiring dengan yang istilahnya namanya yang tidak substansial, tapi bisa mengurangi kredibilitas dari apa yang disebut pilar keempat ini.
Jadi ini ada secara sadar menurunkan kredibilitas media.
Bukan saja media.
Siapa yang pelakunya?
Bukan saja media, tapi institusi dari pemerintah itu sendiri misalnya.
Atau institusi yang selama ini orang merasa bahwa inilah demokrasi kita, ini kan namanya kan civil society.
Yang ada itu sekarang dengan maraknya media sosial dan juga cetusan-cetusan ya dari pemerintah misalnya seperti di Amerika Serikat.
Itu lama kelamaan orang merasa tidak ada trust.
Nah, ini menurut saya itu sangat.
Presidennya sudah mulai terasa belum?
tidak ada trust
Kalau saya akhirnya begini.
Kalau kita ada pejabat publik atau politisi yang mengatakan itu kan orang publik juga pinter ya.
Artinya yang nggak kredibel nanti siapa nih?
Mereka atau si media gitu.
Jadi yang penting menurut saya adalah apakah.
Tapi pro kontranya di media sosial luar biasa.
Yang penting adalah apakah media itu menjalankan tugasnya dan fungsinya dengan
Mengedepankan beberapa prinsip dasar dari jurnalistik itu sendiri.
Dan tidak terpancing yang paling penting.
Itu yang paling penting.
Jadi saya ingat dulu ya.
Saya pernah diomelin sama satu mahasiswa.
Yang mengatakan bahwa saya udah nggak percaya lagi sama media mainstream.
Ini dimiliki oleh konglomerat itu.
Ini dimiliki oleh politisi itu.
Jadi apa yang kamu percaya?
Saya percaya media sosial.
Kalau kamu percaya pada media sosial.
Bahwa yang ditulis media sosial.
Dia nggak bisa jawab.
Karena media sosial tidak memiliki perangkat yang namanya verifikasi.
Tidak memiliki perangkat yang namanya newsroom.
Kita di sini punya newsroom.
Kita diskusikan dengan baik.
Kita bertukar pikiran. Ya, karena
Pengecekan dan sebagainya. Karena kita masih percaya ya.
Bahwa melakukan tugas jurnalistik itu.
Kita harus punya ya kode etik.
Kita bertanggung jawab dan lain sebagainya.
Dia hanya percaya satu.
Jelas-jelas sangat berpihak.
Semuanya yang kita anggap.
Dia tidak percaya.
Tapi yang dia percaya itu.
Paling percaya adalah Twitter.
Karena dengan Twitter.
Dia bisa berbicara langsung kepada.
Apa yang terjadi?
Ini yang paling mengkhawatirkan.
Hmm.
Menjadi seorang presiden.
di negara adidaya
Secara sadar dilakukan dengan strategi.
Anda melihatnya seperti apa?
Saya kira yang dikatakan Desi tadi itu.
Kenapa saya katakan sangat benar?
Kita mestinya mulai bicara.
Apa yang berubah?
Setelah Orde Baru jatuh.
Ada dua sisa masa lalu.
Disenangkan oleh pers.
Tapi itu terjadi di mana-mana.
Sebenarnya juga bisa dipakai.
Kekayaan yang terbuka sekarang.
Tidak dikontrol oleh satu orang.
Meluber masuk ke media.
Kekayaan gimana, Pak?
Yang masuk.
Kalau dulu kita takut diberedel pemerintah, sekarang kita takut dikontrol oleh pemilik modal.
Nah, itu terjadi, tidak semua media kita jadi korban.
Tetapi itu tadi soal dikatakan, saya kira Desi mengatakan, ini kayak penyakit.
Yang virusnya terlalu tinggi dan menyebar ke mana-mana.
Dan itu menurut berimpact pada kualitas yang turun atau tadi sistemik ada yang memang secara strategi untuk menurunkan kredibilitas.
Dulu saya membaca beberapa koran.
Tentu tidak terlalu banyak, duit saya terbatas.
Tapi akhirnya Anda udah tahu kan? Itu kita tahu, kalau itu kita tahu. Meskipun saya bekas duta besar.
Oke, sekarang ini terpaksa saya membaca, saya pilih the bad among the worst.
Sebab karena saya terbiasa bangun pagi baca koran.
Meskipun saya punya internet yang bisa memonitor macam-macam sumber berita.
Jadi pada diri saya yang terlatih membaca koran tiap pagi sebagai mantan wartawan, saya terpaksa.
Berapa banyak orang yang tidak mau terpaksa?
Karena kepercayaan mereka kurang.
Termasuk terpaksa saya harus break dulu.
Kita akan lanjutkan keterpaksaan ini dialognya usai jeda berikut ini tetap di CNN Indonesia. Seperti dikatakan Mbak Desi tadi, ada langkah sistemik yang membuat publik akhirnya tidak percaya atau menurunkan kepercayaan publik kepada media massa, atau itu karena memang
Ke Mas Arswendo dulu, Profesor Arswendo. Kalau saya melihatnya malah lebih apa ya, lebih ke dalamnya.
Dalam artian begini.
Sistematik, iya, ada upaya-upaya tertentu untuk tampil gitu.
Nah, ini yang saya kepengen, karena nggak ada sanksinya apa-apa.
Oke lah, satu stasiun televisi hanya mengikuti salah satu calon misalnya saja.
Juga merasa nggak menyalahi apa-apa, udah.
Atau dia dengan partainya dia berikan di situ terus menerus atau tidak menceritakan yang lainnya.
Nah, pertanyaan objektivitas tadi menjadi dia, saya objektif kok.
Tapi ya menurut pandangan dia sendiri.
Ini yang dari awal itu saya pertanyakan tadi dalam pengertian tantangan kepada medianya ini.
Oke, Mas Teguh gimana Anda melihatnya?
Apakah memang ini secara sistemik dilakukan oleh orang orang tertentu seperti kata Mbak Desi?
Untuk menurunkan kepercayaan publik.
Atau memang kita nih harus.
Makin mawas diri.
mungkin bukan untuk menurunkan kata publik
bukan ya mungkin bukan
Dan untuk menurunkan kepercayaan publik.
Semacam manipulasi atau desain.
Ya udah, tunggu dulu.
Tapi biasa, ini kalau diskusi di antara wartawan ya begitu.
Tapi saya kira kita sepakat pertama dengan Prof Salim tadi.
Bahwa kekuasaan itu sifatnya sensitif.
Kalau happy oleh pemberitaan, ya oke.
Kalau nggak happy ya dia protes, kan gitu saja.
Jadi saya kira yang kita harus fokus bukan soal sensitivitas kekuasaan.
Kan itu hukum alam juga, sunatullah.
Nah, kita juga punya sunatullah sendiri nih, Prof.
Sunatullah kita apa?
Ya kita bekerja untuk memotret apa yang kita sebut sebagai fakta.
Persoalan kita mau bilang setengah kosong setengah berisi.
Waktu saya masih di koran misalnya, itu bisa hampir nggak ketemu deadline.
Menjelang waktu kirim ke mesin cetak misalnya begitu.
Ya itu ada. Nah.
Publik juga harus tahu ini.
Ekspektasi publik juga jangan ketinggian.
Nah, itu dia Mas Teguh yang menarik itu.
Yang menarik ini sekarang.
Agak susah.
Kita tidak bisa juga Berharap ekspektasi publik kan agak susah juga.
Jadi susah untuk memenuhi itu.
Ekspektasi politisi tadi kita sudah dengar.
Dua calon presiden sudah berkata.
Ini saya sambung ya.
Kalau dulu kan kekuasaan ke satu arah dari atas ke bawah.
Yaitu seperti yang sekarang yang ini dilakukan di beberapa negara yang.
Yang jelas misalnya seperti Filipina Duterte ya.
Ada teman kita Maria Ressa di Rappler dengan karena mengkritik ya dicari-cari alasan misalnya untuk mengkriminalisasikan.
Sekarang hobinya tuh seperti di Turki.
Mengkriminalisasi dan juga mengatakan bahwa misalnya di Amerika Serikat media itu enemies of the people.
Berarti enemies apa? Makar.
ini kan kata kata yang dipakai
Era media sekarang kriminalisasi.
Ada dewan pers yang kuat seperti Mas Arief.
Tapi kalau kita lihat di negara Indonesia dan juga negara yang demokrasi yang sangat majemuk. Ya itu kasus di Tegallalang kasus yang
Itu kekuasaan itu kan bukan dari atas.
Justru dari bawah, dari samping, dari dalam, dan dari luar.
Nah, wartawan ya mau tidak mau itu harus bisa ya menghadapi tekanan.
Kekuasaan yang datang dari berbagai.
Sekarang masyarakat Indonesia kan sangat kritis.
Itu mereka memiliki kekuasaan dan mereka bisa menghakimi misalnya.
Bukan saja mengkritik tapi bisa menyalahkan dan menghakimi lah istilahnya wartawan.
Tapi juga misalnya dari pemilik yang bisa dengan ya kalau misalnya ada motivasi tertentu dengan memiliki media itu untuk misalnya tujuan politik.
Yang memberikan editorialnya harusnya arah ke sini.
Nah, ini kan silahkan wartawannya mau pilih tetap di situ atau mau pergi gitu kan.
Tapi itu fair saja secara demokrasi.
Ada pemilik media yang kemudian mengarah arahkan seperti itu.
Karena medianya itu stasiunnya bukan dibayari oleh uang publik.
Jadi sah-sah saja.
Nah, ini juga harus dipahami kenapa ada pilihan itu.
Sehingga kalau kita menonton ya memang dengan kesadaran bahwa oh kita setuju.
Nah, ini yang terjadi.
Akhirnya orang hanya ingin mendengarkan apa yang sesuai dengan yang Keinginannya. Keinginannya.
Kalau yang tidak suka ya pasti dia akan.
Dan di era demokrasi pilihan itu justru lebih banyak ya Mbak Desi.
Punya kekuasaan untuk itu dengan sosial media.
Ada soal modal kan Pak Bang Salim tadi mengatakan itu.
Memang ada dalam tanda kutip kesialan nih kita nih dalam 20 tahun reformasi bahwa modal masuk ke dalam media tidak dengan kesadaran atau belum dengan kesadaran bahwa kredibilitas itu bisa meningkatkan posisi tawar dia secara bisnis.
Jadi kalau dia kredibel, dia akan laku.
Dan bisnisnya akan oke.
Misalnya begitu. Itu belum tuh.
Belum semua gitu.
Jadi masih pikirannya adalah kalau saya punya media, saya bisa mempengaruhi ini.
Barangkali bisa ada tawar menawar di tempat lain gitu.
Jadi bukan mempercayai bahwa media yang kredibel adalah media yang menjadi.
dan itu tidak akan pernah
Sorry ya, tidak akan pernah.
Karena sensasi itu jauh lebih menarik dan lebih menguntungkan.
Tinggal persoalannya menurut saya adalah si publik ngelihatnya gimana.
Kalau publik nggak lihatnya, oh, ya oke, gue mau suka yang ini, gue nggak suka yang itu, ya nggak apa-apa gitu.
Pilihan-pilihan itu tuh ada.
Termasuk pilihan-pilihan headline media massa ini banyak yang disoroti Bapak Ibu. Kalau kita melihat pasca aksi reuni 212 misalnya, ini yang kemudian jadi sorotan publik, ramai di media sosial.
Dua calon presiden sampai berkomentar khusus soal hal ini. Kita akan lihat panoramanya, misalnya ini headline-headline media Bapak Ibu yang ada satu hari setelah reuni 212.
Kalau kita lihat koran Tempo sendiri, kawannya Mas Arief sendiri tidak mengangkat sebagai headline.
Rakyat Merdeka menjadi headline.
Jawa Pos, Kompas, Republika Headlines, termasuk media-medianya Mas Teguh, rmol.co yang juga banyak apa namanya menginsert apa namanya reuni.
Saya mau tanya khusus mengenai aksi reuni 212 ini harus kita jawab sehingga publik bisa agak tenang gitu.
Saya mau ke Mas Arief dulu deh.
Apa yang membuat, oke nggak?
Mas Teguh dulu deh.
Kalau gitu Mas Teguh dulu.
Lebih enak ya. Menyelamatkan saya. Iya. Supaya saya kasih waktu Anda untuk pikir-pikir sejenak.
Oke, supaya maintenance-nya enak.
Mas Teguh, apa yang membuat RMOL sendiri dari 212 kemudian sampai beberapa hari setelahnya banyak sekali meng-highlight soal ini?
Kita tidak bisa ahistoris ya, bahwa peristiwa yang terjadi tanggal 2 Desember kemarin itu adalah bagian dari rentetan panjang, paling tidak sejak ya katakanlah 2 tahun yang lalu gitu.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, memang faktanya tidak setiap hari juga orang berkumpul sebanyak itu, berapapun jumlahnya.
Tidak ada mesin meter yang bisa menghitung itu secara presisi.
Nah, dan itu juga bukan sebuah peristiwa yang terjadi di ruang hampa politik.
Itu juga bagian yang harus kita underline menurut saya.
Nah, Remol ini memang bukan supermarket yang dia akan menjual A to Z barang.
Kita bukan supermarket, kita.
Ini memilih untuk jadi katakanlah toko atau kedai yang menjual satu produk saja, politik.
Nah, jadi kita selalu meletakkan sesuatu itu dalam konteks politik.
Itu sebabnya mengapa bagi kita 212 itu, apakah itu reuni 212, apakah itu reuni mujahid, apa pun namanya, itu bukan benda yang mengawang-awang, bukan.
Itu kami letakkan pada setting politik tertentu.
Ada sejarahnya, kemudian ada ini perjalanan menuju bulan Aprilnya nih.
Nah, ini.
Bukan sesuatu yang tidak punya makna politik gitu.
Itu sebabnya mengapa kami kuliti terus, kuliti terus, kuliti terus.
Dan tidak satu angle.
Ya kan, tidak satu angle.
Nah, saya suka karena akhirnya banyak orang yang akan melihat peristiwa itu dari banyak kacamata.
Ada kacamata media A, media B, media C.
Nah, tinggal disesuaikan dengan apa yang dia yakini.
Nah, publik ini yang kita kenal sebagai apa namanya nilai keutamaan publik itu akan terbentuk.
Akan ada yang namanya realignment, akan ada yang namanya kesetaraan baru.
Dan saya pikir publik akan ke arah situ.
Nanti outputnya dari sudut pandang kami yang memang fokus pada peristiwa-peristiwa politik, outputnya adalah April.
Iya, ini saya mau kasih lihat ini satu dari sekian banyak apa headlines headlines di Remol ya, Mas Teguh.
Tapi kan sudah jelas kantor berita politik.
Jadi memang ditujukan untuk mereka yang.
Sangat tertarik pada hal-hal yang sifatnya politis kan.
jadi ada konteksnya juga
Dan itu Anda anggap menjadi headline yang perlu untuk dikupas, diulas, dan diberikan panggung yang cukup besar gitu.
Ini saya bilang, kita nggak bisa misalnya memutus Kiai Ma'ruf Amin ini sebagai calon wakil presiden yang mendampingi Jokowi misalnya.
Kita harus lihat bahwa beliau adalah ketua MUI.
Dan kita harus lihat tadi itu beberapa peristiwa yang mengawalnya sejak 2 tahun lalu, beliau ada di depan.
Di sini saya lihat juga ada perspektif yang dipegang.
Kata-kata bukti itu ya bukti itu berdasarkan apa itu kan juga sebenarnya kan masih bisa dikuliti dan dikupas kan.
Ya, RMOL dia berpihak ke kelompok 212 titik.
Udah nggak ada yang lainnya berpihak pada kelompok yang tidak terlalu mensupport ini.
Semudah itu Membelah-belahnya.
Oke, sebelum akan dijawab ya.
Lainnya juga bilang.
Kompas itu bilang kita menyiapkan.
Nah, Itu sudah lama.

Ini.
Panggung belakang yang di
Kata-kata suka tidak suka itu kan tidak tiba-tiba muncul.
Kalau itu kita simplifikasi. Ada reasonnya, tapi.
Kalau itu kita simplifikasi.
Yang terbentuk, yang terlihat itu tidak.
Itu angle perspektif.
Tapi kita selalu bilang, oh publik, publik.
Publik itu bukan monolith.
Publik itu siapa?
Di Indonesia ini ada 250 juta orang dengan pandangan yang mungkin berbeda-beda.
Kita nggak bisa mengatakan, oh, publik ingin ya.
Publik itu tergantung ada dari mana, apakah mereka dari Jawa atau luar Jawa.
Dari latar belakang sosioekonomi, budaya dan lain sebagainya.
Jadi kita juga jangan merasa bahwa hanya satu publik di Indonesia ini.
Dan harus ada satu pesan.
Dan semua media itu pesannya itu harus sama.
Itu bukan zaman Orde Baru lagi.
Di mana hanya ada satu TV.
CNN gimana Mbak Desi?
Kita sudah jelas dalam slogannya.
Kita transparan ya.
Dan kita juga accurate.
Ya kita di situ saja.
Dan kita diuntungkan dengan memiliki istilahnya dari segi bisnis, tidak ada tekanan-tekanan untuk ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang.
Kemewahan CNN ya.
Itu merupakan sesuatu hal yang sangat mewah sekarang.
Tidak misalnya ya di TV-TV tetangga ya di mana kita dulu juga berada, itu kan mungkin ada ya istilahnya lebih condong ke kanan ke kiri.
Prof nanti akan bicara, saya mau kasih kesempatan Mas Arief dulu.
Ini orang yang bertanggung jawab juga.
Karena banyak yang ingin tahu sebenarnya.
Kalau RMOL tadi banyak sekali meng-highlight ini dengan daging-dagingnya 212.
Mas Ars dengan sangat mudahnya ya.
Dia memihak kelompok sana.
Yang lainnya memihak kelompok yang sini gitu.
Apakah semudah itu, Mas Arief?
Apa yang membuat kemudian Tempo sendiri?
Koran Majalah Tempo ya.
Jadi saya mesti menebak-nebak pikirannya teman-teman di Koran Tempo.
karena saya pengen menerima
Majalah Tempo sendiri dalam 2 minggu terakhir juga tidak meng-highlight. Majalah Tempo tidak menulis karena.
Kami ketinggalan banget.
Itu terjadi pada hari Minggu.
Seninnya kita menulis yang tentu saja disiapkan sejak hari Jumat dan Sabtu.
Lalu kemudian minggu berikutnya lagi.
Jadi sudah kehilangan Sama juga, ini cuma alasan.
Jadi kehilangan relevansi. Dengarkan dulu, dengarkan dulu, Mas Arswendo. Sebentar,
Tapi di halaman yang lain dengan jumlah halaman yang tidak sedikit.
Kenapa tidak sedikit ya karena.
Kami anggap penting.
Kenapa tidak di halaman 1?
Saya duga kuat karena teman-teman di koran tidak melihat lagi relevansi yang kuat dibandingkan.
Dengan 212 dulu.
Karena ada objektif yang jelas, yaitu Ahok dan sebagainya.
Saya duga begitu, teman-teman.
Ini ada hubungan, oh mana tadi?
Oh, ini koran Temponya ya.
Ini koran Temponya.
Tapi memang di highlight dan kemudian dimasukkan kan ke dalam berita kan.
Tapi kok Anda pahami nggak kemarahan Prabowo Subianto tadi?
Kemarahan publik misalnya di media sosial.
Saya menganggap itu kemarahan orang dengan paradigma lama.
Yaitu peristiwa penting harus muncul di koran pagi.
Kalau buat saya itu udah yesterday.
Itu udah lewat.
Yang harus dia minta kepada tim medianya adalah ukur berapa pemberitaan 1 jam setelah peristiwa.
Itu ribuan, Budi.
Nah, ini termasuk.

Begitu kan dia nggak lihat. Kita tayangi loh, Budi.
Jangan salah ya.
Kita itu merupakan berita.
Ini majalah.
nah saya masih masih
saya masih masih
saya masih masih
saya masih masih
saya masih masih
Majalah Tempo di minggu ini mengeluarkan karikatur seperti ini.
Ini bagian dari menyindir atau seperti apa, Mas?
Ya kartun ya, kartun.
Di mana-mana ya kartun.
Tapi substansinya seperti yang saya katakan tadi.
Oke, Prof Salim, ada perspektif.
Saya sudah mengatakan saya memang profesor politik.
Tapi saya bukan pemain politik.
tidak bermaksud menyindir
Mungkin Anda benar.
Saya cuma
Harap ini peristiwa penting, bukan penting politiknya.
Segitu banyak orang berkumpul, ya. Dan menurut yang ada di sana,
Saya nggak di sana, baik-baik aja.
Artinya tidak ada sampah, tidak ada rumput yang rusak dan sebagainya.
Paling tidak menurut saya, ini satu tanda masyarakat Indonesia naik kelas.
Ini istilah Jenderal Simatupang.
Biasanya kan kalau kumpul kan ribut.
Ini sesuatu yang lebih baik.
Baik. Gitu.
Menurut saya ini mestinya diberitakan.
Wajar nggak ada teman-teman yang membuat ini jadi headline atau tidak?
Itu soal lain apakah headline apa tidak. Oke.
Tapi lalu saya bertanya hari itu.
Ini kepada teman-teman yang aktif di media.
Ini tidak muncul di media karena takut sama pemerintah atau takut sama kapitalis.
Nah, pertanyaan Prof Salim akan dijawab oleh ketiga.
Redaksi ini, redaktur ini usai jeda berikut tetap bersama.
Menurut saya dengan paradigma lama, ini ada yang nggak beres.
Paradigma baru saya harus stop dulu, Prof. Kita akan lanjutkan usai jeda. Tetap.
Baik, suasananya semakin ramai di sini.
Kita masih bicara media, netralitas, keberpihakan atau mungkin partisan.
Tapi saya mau memperkenalkan dulu ada dua orang politisi yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Sore hari ini, belum malam rupanya ya.
Ada Mas Budiman Sujatmiko, politikus PD Perjuangan.
Terima kasih Mas Budiman.
Ada Mas Arief Poyono, politikus dari Partai Gerindra.
Terima kasih bapak-bapak.
Anda akan menghadapi banyak sekali orang orang media di sini yang siap menguji Anda.
Dan harus bertanggung jawab dengan pernyataan pernyataan Anda.
Tapi sebelum kita masuk kepada Anda, bagaimana politisi sebenarnya memandang kita-kita semua nih.
Awak media dalam berselancar dalam gelombang arus politik tahun ini.
Prof Salim tadi ada pertanyaan yang menarik sekali dan harus dijawab oleh teman-teman di sini.
Jadi hari itu saya melihat di TV sepotong-sepotong.
Saya bertanya setelah tahu tidak semua TV menyiarkan.
Lalu pertanyaan yang muncul di kepala saya.
Ini orang lama ini.
Paradigma lama kalau kata Mas Arief.
Asosiasinya dari masa lalu.
Ini dilarang pemerintah.
Halus ataupun kasar.
Ya pemerintah itu kan punya kekitangan juga kan.
Atau ini dilarang oleh kapitalis.
Nah, kalau kapitalis maksudnya pemilik modal.
Ya, itu juga bisa pemerintah bisikin dia.
Jadi bagaimana itu?
Oke, Mbak Desi, Mas Arief.
Ini menurut saya itu berarti merendahkanlah istilahnya profesionalitas kita sebagai wartawan.
Pak Salim? Karena kita selalu melihat itu.
Kita direndahkan.
Kami di Tempo pernah mencetak cover lagi. Yang namanya.
Yang namanya wartawan itu bukan hanya punya kode etik, kode jurnalis dan sebagainya.
Kita punya insting yang membuat profesi kita ini menjadi kredibel atau tidak kredibel.
Berita itu ada kriterianya.
Dan kalau dari kita di CNN sendiri ya.
Saya nggak tahu di TV lain.
Ya, misalnya ini ada kumpulan.
Orang begitu banyak.
Dan tadi disebutkan dengan damai dan lain sebagainya.
Tentu saja ini layak diberitakan.
Oleh sebab itu pada hari itu kita beritakan di setiap acara buletin berita kita.
Bahkan kita ada live dari
Tidak bagian dari yang saya tanyai kalau begitu.
Kita punya yang namanya, ya kita harus akurat.
Kita harus transparan.
Kalau saya tahu seperti Anda.
Yang saya lakukan, ini saya sudah menjadi ya wartawan. Saya.
Wartawan sudah begitu lama ya.
Lebih lama saya kalau bicara waktu.
Saya kan lebih tua.
Maksudnya ini kita harus mau tidak mau.
Kalau saya ingin terus menjadi memiliki profesi ini.
Kita harus berpegang kepada itu.
Kalau tidak, untuk apa?
Tapi masalahnya kembali apakah.
Karena kita tuh punya tanggung jawab.
Apa hubungannya kredibilitas?
Ini mungkin bukan Anda yang harus menjawab.
Tapi media lain?
Kalau misalnya ada wartawan yang merasa bahwa wah ada terlalu banyak tekanan.
Baik dari pihak A atau pihak B dan lain sebagainya.
Ini kan kita kan demokrasi.
Kita bisa stay di situ dan mengikuti.
Atau kan kita bisa pergi ke tempat lain.
Atau kita bahkan membuka media sendiri.
Yang sekarang banyak sekali dilakukan juga oleh teman-teman wartawan gitu.
Kalau saya sih.
Kalau tadi Bang Salim nanyanya adalah apakah ada tekanan.
Apa pun caranya, halus atau kasar.
Sehingga tidak masuk headline.
Sehingga tidak masuk headline.
Kalau zamannya dulu.
Zamannya Bang Salim jadi wartawan.
Itu ditelepon sama Kodim.
Harmoko itu mungkin.
Lebih rendah lagi.
Nulisnya nggak jadi.
Kalau sekarang saya akan bilang.
Siapa yang nelpon kamu?
Bahwa ada pejabat menelpon.
Saya nggak punya keraguan sedikit pun.
Untuk menulis yang kayak begitu.
Jadi saya kira pemerintah juga cukup cerdas untuk tidak melakukan itu.
Lalu yang kedua adalah modal.
Modal tentu saja punya kepentingan dan sebagainya.
Saya agak sedikit beruntung.
Karena pemiliknya Tempo itu adalah karyawan.
Jadi nggak ada yang macam-macam itu.
Itu mungkin privilege.
Artinya Anda berdua tidak bisa menjawab pertanyaan saya. Ya.
Karena unik pertanyaan Anda untuk media Anda.
Pertanyaan Anda untuk media Anda.
you must sing undang undang
Banyak. Oh iya pasti, kita kan nggak mau mewakili.

sambil kita bicara
Karena kita mewakili media yang kredibel. Tapi kita Salah kalau kita.
Kita juga beruntung.
Kita juga beruntung kehadiran
kita juga beruntung

Beruntung kehadiran politisi yang juga ikut berpartner bersama kita.
Siapa memanfaatkan siapa di sini juga agak bingung.
Ada Mas Budiman dan juga Mas Arief.
Kalau kita bicara mengenai bagaimana para politisi, terutama dua kandidat.
Pertama saya harus koreksi.
Kalau meletakkan saya dalam satu pojok politisi saja, Anda mereduksi saya.
berarti saya tunas
Miss.
bukan di luar kepentingan sekedar interest saya sebagai seorang politis
posisi anda saat ini sebagai politis

sebab aktif bisa apapun namanya
Interest. Ya.
A politician.

apa yang anda ingin menyebutkan

apa yang anda ingin menyebutkan

Langsung menusuk saja karena memang waktunya tidak terlalu banyak.
Kita langsung menukik ke titik permasalahan bagaimana dua kandidat calon presiden mengomentari media belakangan ini.
Apakah itu memang menjadi sikap utama kedua presiden ini dalam memandang berpartner dengan media?
Sebelum Anda jawab, lagi-lagi saya mau mengingatkan kepada kita semua.
Kita ingatkan lagi yuk.
Apa komentar dua kandidat presiden soal media belakangan ini?
Berapa hari yang lalu ada acara yang besar di Monas. Hadir jutaan orang.
dalam memandang berpartner dengan media sebelum anda jawab lagi lagi saya mengingatkan kepada
11 juta lebih orang yang kumpul, belum pernah terjadi.
Tapi hebatnya media-media yang kondang, media-media.
indonesia tidak melihatnya buktinya media agar semua media tidak meliput sebelah sebelah
Padahal justru mereka.
Mereka.
Demokrasi. Aku tiap hari. Ada.
Orang dengan keadaan.
Puncak mereka menelanjangi diri mereka di hadapan rakyat Indonesia.
Ada belasan juta mereka tidak mau melaporkan. Mereka telah mengkhianati tugas mereka sebagai wartawan. Mereka telah mengkhianati tugas mereka sebagai jurnalis. Saya katakan, hei, media-media kemarin tidak mau mengatakan ada belasan juta orang atau
Saya ini 2004 siapa sih?
Yang kenal saya sebelum jadi wali kota atau pas pilkada.
Pertama wali kota siapa sih yang kenal saya?
Enggak ada. Enggak ada. Enggak ada. Dikenal itu, saya ingat, dikenal itu saat apa? Saat media.
Lokal mulai mengangkat.
Media nasional mulai mengangkat ya dari situlah.
ada dua belas juta orang
Sebelum minta komentar politisi.
Selain apa namanya di konferensi.
Pers, Presiden juga menulis di media.
Sosialnya Mbak Desi kita akan.

Yang memberitakan apa adanya tentang pribadi.
Dan pekerjaan.
Saya yang memberi masukan sampai yang menulis kritik.
Saya. Intinya semua dimulai dari media. Ini.
Kurang lebih apa namanya apresiasi Presiden Jokowi ini.
Komentar kalau kita lihat panorama bagaimana para kandidat melihat media dalam.
Mungkin 1-2 minggu terakhir Mas Budiman dan Mas Arief.
Saya mau ke Mas Arief dulu deh ya.
Karena yang paling keras tadi Pak Prabowo.
Memang itu memang yang dipikirkan.
Menganggap media, kami-kami mungkin ada di sini.
Enggak juga, kami hanya mengkritik ya kan media-media yang dimiliki oleh baron-baron media.
Yang hari ini ada di timnya Joko Widodo.
Ya, misalnya kayak Metro TV yang sudah kita boykot kan.
Kalau mungkin bisa kita lihat sendiri.
Mbak Desi juga bisa perhatikan kalau siarannya di Metro TV gitu kan.
Terjadi perdebatan antara kami.
Pasti ada potongannya ketika kita mau menjelaskan.
Ya, untungnya saya lebih cerdik dari mereka.
Saya colong sebuah isu.
Kena.
Boleh dong ngomong lebih cerdik gitu.
Bukan, artinya bukan itu.
Maksudnya apa lebih cerdik dari Metro TV, Pak?
Bukan cerdik dari Metro TV-nya, dari pembawanya, Mas.
Kadang aku dipotong, Mas.
Ya kan? Tapi gini, bukan, bukan. Bicara, Saya juga sering sebagai Artinya gini. Ini sama aja gitu loh. Bukan, bukan. Artinya saya gini loh.
Bukan keterbatasan begini.
Itu dua kali saya ke sana.
Tapi dua kali mereka kecolongan sama saya.
Oke, kita langsung Ya, artinya.
Prabowo menganggap media seperti itu.
Oh enggak, enggak. Itu enggak.
Sebenarnya media ini kan bagian dari demokrasi, empat pilar ya.
Media-media yang mainstream ya.
Tidak CNN ya.
Tidak juga Tempo ya.
Kalau kita lihat masih berimbang.
Mereka nggak mainstream.
Market Merdeka Online.
Masih mainstream ya.
Tapi kalau kita lihat Metro TV.
Ya kan, siapa Surya Paloh?
Dulu ketika SBY menang di 2012.
Begitu nggak dikasih apa?
Jelas gitu sama SBY berpindah.
Ingat kan yang waktu itu.
Kalau kita masih ingat siapa itu.
Protes kepada media group kan.
Sampai nggak mau kasih iklan.
Nah, justru ya.
Ketika apalagi dia bikin partai.
Yang dulu Pak Budiman juga mau bergabung.
Untung saya ingatkan jangan gabung sama Partai Nasdem.
Ya, kan? Ya, bukan.
Bukan, nanti dulu. Saya kritik Anda. Anda tidak punya etika.
Anda tidak boleh mengatasnamakan orang lain yang dalam posisi ini.
Setara dengan Anda.
Anda tidak di atas saya.
Untuk menjadi penasihat spiritual.
Loh, ya, saya nggak menasihatin spiritual.
Untuk mau tidak mengatakan Tidak bukan begini, kalau kita buka.
Bukan di batang.
Tanya sekarang kalau kita buka jejak digitalnya. Nasdem kan.
Jadi dari LSM dulu.
Mas Budiman hadir.
Kemudian.
Bukan, bukan. Anda tidak punya.
Hak moral, otoritas sejarah.
Untuk mengatakan bahwa aku di bawah pengampuanmu.
Dan kamu menjadi penasihat agungku mengatakan do's and don'ts pada saya. Loh, saya tidak
Tapi saya punya, bapak-bapak, saya punya otoritas untuk memimpin dialog kali ini.
Metro TV. Anda.
Bapak-bapak, saya ke sini.
Bapak-bapak, saya punya otoritas untuk memimpin dialog ini, Mas.
Mas Budiman hadir di situ.
Kita akan kembali.
Kita break dulu.
Kita sudah kumpul semua di sini dan waktunya curhat-curhatan Mas.
Mas Arief singkat saja lanjutkan.
Ya, media. Langsung menusuk ke bagaimana
Itu adalah bagian dari kawan kami.
Pak Prabowo itu hanya sedikit kecewa saja ketika ada sebuah event yang besar.
Tetapi ada beberapa media mainstream.
Yang tidak mau menyiarkan.
Karena media-media itu adalah media partisipannya daripada Pak Joko Widodo.
Kayak Metro TV kan.
Terus RCTI Group ya kan.
Saya rasa semua media menyiarkan ya.
Cuma mungkin porsinya mungkin Mas.
Tetapi mereka itu menyiarkannya sedikit-sedikit.
Ya, artinya tidak misalnya kayak CNN atau TV One atau Rakyat Merdeka Online.
Atau Tempo yang banyak sekali juga menghubungi saya.
Tapi saya nggak mau komen karena saya nggak tahu dan saya tidak ada di situ.
Ya, tapi ini menarik.
Karena memang Indonesia ini kan pertama kan demokrasi.
Pilihan medianya itu juga banyak.
Dan ke yang media-media yang disebut tadi mainstream itu sebenarnya it's a private.
Kita bukan media yang dimiliki oleh misalnya seperti PBS atau dulu TVRI.
Yang memang dibiayai baik oleh pemerintah ataupun oleh pembayar pajak.
Jadi memang sebenarnya ini bentuk dari ya itu perspektif itu.
Nah, ini memang merupakan realitas dari media di alam demokrasi.
Nah, itu biasa saja.
Mbak Desi nanti akan kasih kesempatan lagi.
Untuk menanggapi bagaimana para politisi.
Kalau Mas Budiman kandidat sendiri bagaimana?
Pak Jokowi sudah jelas.
Beliau bercerita dari perspektif personal.
Mulai dari zero menjadi hero.
Oke. Secara personal, saya juga menjadi bagian dari tim Pak Jokowi.
Secara personal saya juga punya pengalaman bahwa media dari zaman Orde Baru ketika semua dibungkam.
Cukup mendukung perjuangan kami dulu untuk demokratisasi.
Jadi nggak ada alasan.
Kadang-kadang berita juga mengecewakan, tidak cocok dengan pandangan politik saya ya.
Tapi secara umum kehadiran media dari perspektif Pak Jokowi, perspektif saya kebetulan yang menjadi anggota tim yang pernah menjadi aktivis pro demokrasi.
Jauh lebih baik manfaatnya daripada mudaratnya.
Sehingga satu dua kesalahan atau bahkan lima kesalahan di tengah kontribusinya bagi perjuangan demokrasi.
Itu tidak kurang alasan untuk menjadikan kami sebagai musuh.
Entah musuh pribadi, entah musuh demokrasi, musuh NKRI, musuh kemanusiaan, itu terlalu kejam. Terlalu kejam.
Terlalu kejam. Bahkan Fox News sekalipun gitu, Fox News sekalipun dengan segala kedekilannya, menurut saya dia adalah kontribusi bagi demokrasi. dosanya seperti
Yang menarik, apa yang dikatakan Mbak Desi itu menarik.
Di Pilpres Prancis, Le Monde, koran prestisius di Prancis, pernah tidak mengutip berita leak yang dimuat menjelang pemungutan pilihan presiden di Prancis.
Karena apa? Ada sikap politik, perspektif politik, leak yang dibuat oleh sebuah media tertentu itu sangat membahayakan bagi demokrasi.
Sangat membahayakan karena isinya fake news.
Tapi itu menyebar di kalangan sosial media, menyebar dan menimbulkan kehebohan.
Tapi beberapa media besar, salah satu Le Monde yang sangat prestisius itu, memutuskan untuk tidak memuatnya.
Karena apa? Ada tanggung jawab sosial.
Dari perspektif ideologis dia sebagai orang progresif tentu saja. Saya kira itu.
Tanggung jawab sosial Anda juga melihat itu, Mas
Ya jelas ya, kalau media itu kan sebenarnya ya, sebenarnya media kalau tidak dikuasai oleh baron-baron media.
Kawan-kawan jurnalis atau kawan-kawan wartawan atau yang sebagai redaksinya, sebagai gatekeepernya.
Mereka akan benar-benar apa adanya memberitakannya.
Kalau boleh jujur bahwa sebenarnya Joko Widodo itu adalah hasil dari branding media.
Dalam sebuah demokrasi kan adalah the power of media sangat menentukan maju mundurnya seorang politisi atau seorang tokoh.
Ya, kebetulan saya juga belajar komunikasi, S2 saya komunikasi.
Jadi saya tahu benar apa itu media.
Apa itu ekonomi media.
Ya, ada pemilik media berhubungan sama apa namanya pemerintah.
Yang tadi saya contohkan, salah satu media ketika di era SBY, di putaran pertama, di periode pertama, berpihak banget.
Berpihak begitu keputaran kedua nyerang terus.
Gak dikasih iklan, diboikot.
Nah, kan jelas artinya media-media itu sebenarnya media-media sampah.
Ya, justru media-media itu yang merusak demokrasi hari ini.
Saya mau tanya Mas Teguh dulu.
Gimana perspektif Anda melihat bagaimana para kandidat?
Termasuk calon presidennya kalau kita lihat tadi panoramanya seperti itu, media dianggap menjadi partner tapi juga punya dosa banyak.
Kalau saya melihatnya tadi kita sudah bicara juga, ini memang sensitivitas politisi kan sangat tinggi.
Berkuasa apalagi, tidak berkuasa juga begitu.
Masing-masing orang tentu punya alasan untuk kecewa misalnya.
Kekecewaan yang masih sangat manusiawi juga.
Kritik yang disampaikan oleh Bung Arief Poyu dan tadi kita lihat sama-sama Pak Prabowo.

Bukan kritik yang disampaikan di ruang hampa.
Dia bisa dimaknai apa pun oleh redaksi media yang merasa dikritik oleh beliau.
Tinggal apakah mereka merasa begitu atau tidak begitu.
Nah, saya sudah katakan di awal bahwa ada otoritas di ruang redaksi untuk menilai atau untuk memutuskan arti penting bagi publik.
Mau penting, agak penting, kurang penting, tidak penting sama sekali.
Itu semua melalui perdebatan.
Tidak ada yang tiba-tiba.
Nah, inilah bedanya demokrasi di ruang redaksi.
Dengan sosmed yang tidak ada kontrol apa pun.
Jadi selagi itu terjadi, nggak usah khawatir.
Dan ada banyak etalase yang menampilkan banyak berita.
Jadi tidak cuma satu.
Kalau dulu mungkin kita bisa protes.
Tapi kalau sekarang tidak suka dengan yang ini, ya sudah matikan saja channelnya. Enggak, dan
Dan terus terang saja,
Kita kan bicara ya media mainstream dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya kita lihat ya.
Dan kita dulu kan kalau masih semua orang mungkin TV-nya hanya lima gitu.
Dan semua itu bisa ditonton di mana saja.
Sekarang juga kebanyakan orang juga mereka menonton itu di HP mereka.
Di YouTube dan lain sebagainya.
Jadi kadang-kadang kita juga merasa wah berbesar kepala bahwa kita tuh masih relevan dan lain sebagainya.
Sebenarnya itu banyak sekali pilihan-pilihan.
Dan memang ya sah sah saja mungkin di situ kalau misalnya memiliki sebuah media itu.
Itu bukan sesuatu yang murah atau mudah.
Ada saja misalnya untuk kepentingan bisnis.
Tapi juga ada yang untuk kepentingan politik.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Dan ini terjadi di mana pun seluruh dunia.
Tapi kita dalam demokrasi, kita bebas untuk memilih.
Memilih dan juga sekarang memilih boleh memberikan tanggapan.
Jadi menurut saya ini jangan terlalu dijadikan.
Wah, ini Enggak, kami
Menjadikan itu, Karena Sesuatu yang Itu
The enemies of the people.
Karena kami masih lihat ada media sosial yang bisa jadi alat kami. Kalau misalnya mau melakukan boykot, itu juga bisa. Gitu. Dan itu jauh lebih ampuh.
Katakan generalisasi bahwa media musuh NKRI, pengkhianat kebangsaan kita.
Itu apa ya? Itu sama saja dengan mengatakan bahwa.
Udahlah, DPR banyak yang korup misalnya.
Udah bubarin DPR aja.
DPR musuh demokrasi.
Saya mau ngebelain Mas Arief deh karena namanya sama.
Boleh ya, satu menit ya.
Enggak, 30 detik, 30 30 detik ya.
Saya mau mengatakan bahwa apa yang dikatakan Pak Prabowo itu adalah wujud dari kemarahan.
Dan rasa frustasi.
Memang narasinya yang tidak tepat.
Tapi kritiknya saya terima.
Bahwa masih ada teman-teman kita yang barangkali belum menjalankan media dan persnya secara benar.
Dengan mengikuti kode etik dan sebagainya.
Saya kira itu kita harus terima dulu.
Kode etik moderator adalah harus break waktunya untuk break ya. Kami akan segera kembali usai jeda, tetap bersama kami.

Dampaknya itu untuk apa?
Apakah untuk mencari popularitas?
Atau apakah itu untuk.
Jadi ada lah ininya impact.
Kita lihat misalnya di Amerika Serikat.
Ini Donald Trump itu sudah tahun ketiga ya.
Dan banyak sekali masalah-masalah yang seharusnya menjadi bagian dari agenda yang harus diperbaiki.
Misalnya masalah climate change atau perubahan iklim yang sangat penting.
Masalah trade war.
Menyediakan lapangan kerja.
Banyak sekali orang miskin yang dan gap antara kaya dan miskin.
Tapi dia hanya satu.
Dalam 3 tahun itu.
Imigran keluar karena itu isinya adalah teroris.
Penjahat, rapist dan lain sebagainya.
Strategi atau keceplosan saja?
Tidak presidential dan lain sebagainya.
Tapi sangat efektif.
By design, tapi untuk siapa?
Politisi di Indonesia seperti itu nggak, Mas Arief?
Saya kira kita ini masih sibuk dengan perang kata-kata.
Gondoruo dan sebagainya.
Boyolali dan sebagainya.
Dan itu melupakan hal-hal yang prinsip.
PDIP dan.
Nggak satu pun Pak ngomong.
Penyelesaian human rights.
Yang ini nuduh itu human right masa lalu.
Yang di sini ada kasus Novel Baswedan.
Dua-duanya punya problem human right.
Nggak pernah mau dibicarakan yang substansial gini.
Akhirnya ya udah ramenya soal gondor.
Tidak mau itu karena memang produksinya dari sana tidak ada atau medianya yang tidak mau mengangkat?
Karena nggak pernah ada concern dan nggak punya ada.
Bahwa ini penting.
Kalau dimunculkan akan berbalik lagi ke dia.
Jadi secara elektoral akan berbahaya.
Biar sekalian dijawab oleh para politisi nanti ya, Mas Teguh.
Jadi ini seperti kalau saya menggunakan istilahnya Rizal Ramli.
Nah, kedelainya impor.
Jadi tidak ada gagasan baru yang dimunculkan.
Ini kan kurang lebih.
Coba kita cek nanti ya.
Apa sih yang diperdebatkan kandidat?
Ya kurang lebih sama dengan sekarang.
Kita mundur 2009, apa sih yang diperdebatkan?
Ya saya kira kurang lebih sama juga.
Jadi nggak maju.
Ya, saya kira tidak ada kemajuan dalam konten politik.
Kita lebih baik sekarang daripada dulu.
Lihat apa yang dikatakan pada wartawan ini.
Mereka punya harga diri.
Dulu kami nggak punya harga diri.
Tapi concern Anda Jauh banget.
Terkait dengan para politisi, para jurnalis memandang.
Saya sebagai tanya saya.
Jurnalis senior.
Saya lebih pantas ditanya sebagai ilmuwan politik.
Oke, sebagai profesor politik.
You akan terkejut kalau saya bilang.
Indonesia ini merdeka saja sudah bagus.
Coba you pelajari hari-hari awal.
Kita nggak pantas kok merdeka.
Kita merdeka berkat rahmat Allah.
Lalu ada reformasi.
Waktu itu saya sudah wartawan muda.
PKI bisa dihentikan.
Dan tidak terbayangkan.
Bung Karno bisa diturunkan.
Seakan-akan itu kita hidup dengan beliau teruslah.
Bagaimana dengan politisi kekinian?
Bagaimana dengan kandidat kekinian? Apakah
Bukan profesional tapi karena usianya ya. Iya.
Tugas untuk mengawal durasi kita.
Kalau saya mengajar.
Salah satu pertanyaan mahasiswa saya.
Kok katanya reformasi.
Kok jadinya begini?
Terjadi dalam ruang dan waktu.
Jadi you tidak bisa hari ini mengumumkan.
Hari ini reformasi.
Besok sudah berubah semua.
Orang sudah mukanya sudah berubah.
Kacamatanya udah berubah.
Jadi maksud saya begini, marilah.
Marilah kita berdebat.
Dengan asumsi bahwa.
Kita semua berada dalam proses.
Dalam ruang dan waktu.
Dan itu bergerak.
Jawaban yang benar.
Kelak kalau ditanya keturunan kita.
Itu jangan baik-baik.
Waktu kita nggak banyak. Oke.
Jawabannya kita tidak akan melihat lagi.
Dan Republik Indonesia survive.
Anak cucu kita yang akan lihat.
Semua ini kan dicatat.
Mereka akan lihat.
Apa yang mereka bicarakan dulu?
Dan apa yang mereka kerjakan.
Tapi itu tidak bisa.
yang boleh ada yang tahu besar
Mas Arswendo ada concern mengenai ini?
Nanti akan Mas Budiman jawab dulu.
Kalau saya lebih melihatnya mungkin.
Kalau kita lihat yang diomong tadi.
Bicara pada orang-orangnya sendiri.
Yang senang ya kelompoknya sendiri.
Ya, sebenarnya jadi rame.
Semestinya sama juga.
Media yang ada.
Saya kira nggak ada komunikasi.
Dialognya nggak ada.
Mereka bicara dengan dirinya.
Itu salah politisi dan para kandidat.
Zamannya seperti ini.
Zaman kita juga harus mendengarkan politisi, Prof.
Yang pasti gini.
Pak Prabowo mencintai para media.
Benar ini benar.
Itu hanya sebuah kekecewaan dia saja kan.
Masa orang mau kecewa sesaat?
Dan juga menjaga.
Jangan sampai loh.
Ini kok jadinya media jadi alat undemokrasi.
Jadi kan harus diingatkan kan.
Artinya kan akhirnya media ingat.
Yang kedua juga kalau mengenai bahwasanya.
Apa konten daripada kampanyenya tidak ada isinya.
Sebenarnya nggak benar.
Kayak misalnya masalah tampang Boyolali.
Kalau kita ikutin pidatonya Pak Prabowo.
Itu ada beberapa banyak konsep yang ditawarkan kepada masyarakat.
Dulu Pak Prabowo mengatakan bahwa kekayaan kita mengalir keluar.
Kekayaan kita mengalir keluar. Sejak kapan?
2009 mungkin sama Bu Mega kan.
Berarti selama ini gimana, baik-baik saja?
Dan memang tetap mengalir.
Kalau kekayaan itu tidak mengalir keluar.
Kita nggak perlu hutang ke luar negeri bangun infrastruktur.
Tapi concern dari Mbak Desi tadi bahwa ada apa namanya?
Ini adalah cara untuk melakukan distraction.
Dan juga begini, kalau misalnya.
Pak Joko Widodo mau menawarkan program apa lagi?
Sudah selesai dia kan.
Mas Budiman gimana perspektifnya?
Pak Sandi itu.
Dilihat dari kelas sosial asal usulnya.
Sama dengan Bolsonaro.
Sama dengan Trump.
Bagian dari revolusi industri masa lalu.
Yang lahir dari industri.
Menyerot sumber daya alam.
Di hadapan sebuah era revolusi 4.0.
Dan mereka tiba-tiba goyang.
Kemapan lama itu goyang.
Akhirnya mereka tulung-tulung menghadapi kemajuan teknologi.
Dan mereka menjadi tidak ada arti apa-apa.
Mereka kemudian menyuruhkan pada rakyat.
Hai orang miskin.
Yang kumiskinkan oleh sistem yang membesar aku dulu.
Karena aku sekarang ikut miskin bersamamu. Aku.
Kamu dulu kumiskin oleh aku.
Sekarang aku dimiskinkan oleh kelompok yang lain.
Sekarang ikut aku.
Berpihak pada aku.
Kita lawan perubahan nih.
Padahal si miskin di bawah di era revolusi 4.0 ini.
Hari sedang dibukakan jalan.
Lewat koneksi mereka.
Mereka punya kesempatan.
Jadi intinya mengatakan.
Apa yang dilakukan oleh Prabowo, Sandi, Bolsonaro, Trump adalah.
Pada jalan yang memang sebenarnya adalah haknya mereka.
Ada kiai desa.
Dan mereka menawarkan sebuah jalan bersama rakyat.
Yang hidup bersama rakyat.
Orang kamu udah nggak bisa.
orang kampung dan desa ini
Kan gitu. Dengan orang.
Mas Arief.
Orang kampung dan desa ini.
Tidak layak mengangkat pahlawan pemimpin dari dirinya sendiri.
Mereka tuh mirip.
Tetua-tetua Yahudi lama.
Yang mengharapkan pemimpin itu Mesias itu keren.
Tiba-tiba muncul seorang tukang kayu.
Marah itu penjaga-penjaga.
Marah juga mereka.
Penjaga-penjaga establishment ini marah.
Ketika pahlawan cuma sekedar tukang kayu.
Sama Yesus Kristus nggak sama lah.
Bermain di retorika itu.
Emosi dimunculkan sama.
Emosi orang-orang Amerika Midwest 2000 sekarang.
Emosi orang di kampung kumuh di Brazil.
Emosi orang-orang miskin agama tertentu di Indonesia.
Diaduk-aduk dan mengatakan.
Ketimbang kalian mengangkat pahlawan dari kalian sendiri.
Kenapa nggak kalian angkat pahlawannya akan bilang?
Orang yang sudah terbukti sukses.
Tapi sekarang sama-sama miskin dengan Anda.
Dan itu kondisinya.
Tapi kita sudah sampai ujung dialog, Mbak Desi.
Waktunya nggak terlalu banyak.
Kita akan masuk ke ujung dialog.
Sayangnya kita nggak bisa berdialog lebih panjang dengan para politisi.
Tapi singkat saja.
Tapi ini menurut saya ini.
Cara pemimpin atau calon pemimpin.
Memilih cara komunikasi yang paling efektif.
Yang tidak berbelit-belit.
Itu yang dianggap paling efektif.
Paling kena ya.
Tapi apakah misalnya.
Di Amerika Serikat itu termakan ya.
Karena dianggap sangat efektif.
Tapi apakah di Indonesia akan seperti itu?
Masyarakat Indonesia sudah sangat canggih.
Sudah pintar ya.
Tidak akan termasuk.
Dengan mungkin hanya pesan-pesan yang.
Yang sifatnya itu slogan.
jadi orang indonesia
orang indonesia sudah sampai ujung
Gitu loh. Bapak, ibu-ibu.
Orang kampung, orang Tanjung Priok.
Tetangganya Arief Poyuono gitu loh.
Kita masih punya waktu ternyata.
Ditambahin sama produser.
Masyarakat Indonesia itu menurut saya itu sangat cerdas dalam memilih pemimpin.
Hasil pemilu dan hasil sejarah Indonesia ini.
Saya tuh justru sangat optimis terhadap apa yang terjadi di Indonesia.
Ketimbang misalnya seperti yang terjadi di Amerika Serikat.
Atau misalnya di Turki.
Itu apalagi di Inggris sekarang dengan Brexit yang berantakan.
Harusnya kita punya daya tahan tubuh yang lebih baik dong ya.
Demokrasinya tuh jauh lebih dewasa.
Saya setuju, Mbak.
saya tidak peduli deh
Dan narasi dari dua pihak nih.
Saya udah nggak peduli.
Saya mau concern pada apa yang kami kerjakan di media.
Apa yang dikatakan akan kita serap.
Dan kita berpendapat atas itu.
Oh, ini nggak benar loh, Bud.
Oh ini Mas Arief, sorry ini salah.
Kita akan mengatakan begitu.
Yang penting faktanya itu dimunculkan.
Yang saya cemaskan adalah.
Masih ada teman-teman yang nggak bergerak atas fakta.
Jadi faktanya itu dibiar ngambang-ngambang saja.
Lalu kemudian dia nyemplung ke dalam perdebatan-perdebatan.
Yang tidak konstruktif gitu.
Kenapa itu terjadi?
Ada sosmed ini yang juga akhirnya membuat semua ini jauh.
Kembali saja kepada kesucian fakta tadi.
Itu saja yang dikembangkan dan ditulis begitu.
Oke, Mas Teguh.
Ya, saya kira kita justru hadir di sini untuk kasih inspirasi buat mereka.
Kita hadir di sini kan untuk membicarakan diri kita.
Bagaimana kita bekerja.
Semoga ada yang bagus.
Bahwa media ini sebetulnya punya banyak pertanyaan.
Bung Arief Poyu bisa bilang bahwa Prabowo punya program ini itu segala macam.
Yang dipotret publik hari ini adalah tahu dan tempe tadi.
Dengan kedelai impor tadi.
Nah, ini masukan juga.
Kita tentu berterima kasih ada kritik.
Itu kita anggap sebagai kritik.
Tapi apa yang kita sampaikan ini juga tolong dipahami sebagai harapan banyak orang.
Banyak orang ingin melihat kali ini diskusi politiknya itu tolong lebih berbobot.
Ini kan hate speech yang terjadi.
Saya berkali mengatakan bahwa di era sekarang ini bahkan berdusta itu dengan data.
Jadi kalau kata Arief mengatakan tadi.
Di udara ini nampak bodoh ya.
Tapi kalau kita selidiki.
Berpolitik di era era tahun-tahun ini.
Sebenarnya ada yang paling saintifik.
Hanya saja data yang diserap itu dipakai untuk tujuan jahat.
Tahun 50-an mungkin debatnya programatis. Baik.
tapi sebenarnya tidak pakai data
Hari datanya apa?
Data neuron kita yang diselidiki.
Survei Cambridge Analytica 2016 tentang Indonesia, 41.
Tidak punya empati.
Tidak percaya proses.
Singkat saja Mas Budiman.
Budi, 36 negara sudah didata seperti itu.
Dari sanalah distraksi yang dikatakan Mbak Desi terjadi.
Dustanya dibangun berdasarkan data yang akurat.
Masalahnya ketika data akurat dimanfaatkan oleh pendusta.
Bisakah yang punya niat baik, yang punya etika menggunakan data ini?
Jangan salahkan kalau orang yang berdusta menggunakan data.
Kalau yang mau berbuat baik tidak pakai.
disitulah peran media yang harus dikonservasi
Begini. Ini memang Tapi nggak, saya boleh Mas Teguh, ini waktu kita tidak banyak.
Waktu kita sudah habis.
terima kasih mbak pak lidu
Sebagai
Kita sepakat. Kita sebagai watchdog.
Waktu kita tidak ada, Mas Arief.
Saya setuju dengan bahwa Indonesia adalah negara yang paling demokrasi.
Tapi kenyataannya, buktinya ketika Ahok nih bilang.
Wah, agama rasis ternyata. Mas Arief, waktu
Nggak ada tuh yang berantem.
Ngamuk gini.
Nggak ada tuh masyarakat nggak ada yang benci.
Mas Arief, Prof terima kasih.
Terima kasih apa namanya Mas Arswendo.
terima kasih mas teguh
terima kasih mbak desi
Terima kasih Mas Arief.
Banyak sekali yang perlu kita bahas.
Waktunya kurang banyak.
Tapi lain kali pasti kita akan datang lagi ke sini.
mungkin tahun depan atau mungkin beberapa bulan lagi
Baik, demikian dialog kita pada petang hari ini.
Kita semua sepakat media punya peran penting dalam demokrasi.
Bahkan ada yang menganggap media massa itu adalah pelukis realitas.
Apa yang dilukis dan warna apa yang dipakai kemungkinan besar.
Akan menjadi warna dalam demokrasi republik kita.
Ketika banyak kontroversi, keraguan.
Dan juga setumpuk harapan kepada media di tahun politik kali ini.
Kita harus tetap memastikan bahwa.

Harus menjadi pengawal demokrasi dan kepentingan publik.
Maka media massa harus tetap melukis.
Memberi warna bagi republik kita.
Dan kita semua sepakat dan pastikan bahwa.
Lukisan yang dihasilkan berwarna merah putih.
Usai jeda Arswendo akan hadir dengan epilog.
untuk menutup perbincangan kita malam hari ini
Saya Budi Adiputro.